Bangun Wijayanto, dosen program studi Teknik Informatika Fakultas Teknik Universitas Jenderal Sudirman ini. Jadi pasti yang akan mengatur fungsi cairannya di
Membuat alat yang dapat membantu menyampaikan informasi berkaitan dengan penyebaran COVID-19 atau virus corona.
Alat berbentuk seperti topeng ini dilengkapi dengan tiga lampu indikator, yaitu merah, kuning, dan hijau. Merah yang positif.
Pada prinsipnya, alat ini tidak dapat mendeteksi langsung penyebaran virus corona.
Tetapi dapat membaca data yang ada di situs resmi COVID-19 milik pemerintah.
Di mana di situ sudah terdapat peta penyebaran status warga yang terpapar pandemi virus corona.
Baik yang positif, pasien dalam perawatan, atau orang dalam pengawasan.
Alat ini akan memberikan peringatan kepada penggunanya.
Sesuai dengan data penyebaran yang ada di situs resmi COVID-19 milik pemerintah tersebut.
Masker ini itu akan membaca posisi berdasarkan ponsel pengguna. Nah, ketika dia melewati daerah yang ODP maupun yang PDP, nanti dia akan menyala berdasarkan dasar.
Dari data yang ada di pemerintah.
nanti dia akan menyala berdasarkan data
Oh, jadi data yang dari pemerintah itu masuk ke handphone.

masuk ke server
Server yang kita buat, karena kita nggak punya akses ke mereka.
Jadi kita ambil datanya. Setelah itu kita masukin ke server kita.
Nah, dari server kita itu nanti pengguna akan berkomunikasi dengan server kita itu melalui

Pengguna ke Telegram, ke robot di Telegram itu. Nah, robot itulah yang nanti akan menghubungkan posisi live kita dengan masker ini. Nah, jadi ketika posisi kita di mana dilaporkan oleh robotnya ke server, server akan memerintahkan ke masker kita untuk menyalakan yang sebelah mana. Gitu ya. Oh.
Alat bantu baca peta penyebaran COVID-19 atau virus corona ini tidak harus berbentuk masker.
Tapi bisa juga berbentuk alat yang bisa dipasang di motor.
Mobil yang akan membantu mengingatkan kita jika memasuki kawasan yang rawan penyebaran virus corona.
Ya, baik. Jadi masker ini itu sebetulnya fungsinya untuk sebagai indikator.
Di mana pada saat peta COVID di wilayah Banyumas gitu ya.
Di situ ada kelurahan yang di situ terdapat positif, maka lampu merah akan menyala.
Dan di situ kalau terdapat PDP.
Yang kuning akan menyala dan ODP yang hijau akan menyala.
Dan kalau ketiga lampu ini tidak menyala, berarti di daerah atau di kawasan tersebut bebas dari resiko paparan COVID-19.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.